Jika berada di pegunungan seperti ini, enaknya menyantap yang hangat-hangat.
Di Kecamatan Cisayong, Kabupaten Tasikmalaya,
Ada sebuah tempat makan yang menyajikan menu jadul khas daerah Priangan.
Namanya Angen Gunung Kelapa Muda dan Nasi Lemeng.
Angen gunung adalah sejenis sup ikan yang kaya akan rempah.
Namun sup ini dibakar di dalam kelapa muda.
Pertama, siapkan satu ekor ikan patin segar yang sudah dipotong kecil-kecil dan dilumuri perasan jeruk nipis.
Ikan patin dipilih agar tekstur dari daging tidak mudah hancur karena dua kali proses memasak.
Bumbu yang digunakan di antaranya jahe, honje, serai, kunyit, cabai merah dan cabai rawit atau cabai domba, bawang merah, bawang putih.
Bawang putih, bawang merah, dan cabai.
Merah diulek kasar kemudian ditumis.
Untuk kuahnya, bumbu yang sudah ditumis ditambah air kelapa muda, kemudian tunggu hingga mendidih.
Masukkan potongan ikan patin dan bumbu rempah yang sudah digeprek hingga sup setengah matang.
Kemudian sup ikan dimasukkan ke dalam buah kelapa.
Garang di atas pembakaran sekitar 15 menit dan angen gunung kelapa muda siap disajikan.
Nah, untuk proses pembuatan nasi lemeng,
Masukkan beras yang sudah dicuci ke dalam bambu yang sudah dilapisi daun pisang.
Kemudian masukkan air santan secukupnya.
Bakar bambu selama 20 menit, nasi lemeng siap disajikan.
Kedua masakan jadul ini memiliki cita rasa yang berbeda.
Kuah anget gunung ini perpaduan dari pedas cabai domba, hangat jahe, dan segar dari honje serta serai. Ikannya ikan patin.
Ditambah gurih manis dari air dan daging kelapa.
sementara nasi lemeng kita akan membuat nasi lemeng
Menggurih dari santan dengan wangi daun pisang yang dibakar membuat semakin lengkap hidangan ini.
Ini ada kelapanya.
Nasinya gurih, ininya gurih, pedas, hangat.
Jadi totali ini gurih dan pedas.
Menu-menu jadul atau menu yang enggak gampang buat ditemuin.
Salah satu menunya yaitu nasi lemeng sama angen gunung.
Dan makanan ini juga kaya akan rempah-rempah.
Ya semacam serai, jahe, kunyit, honje, sama kita tambah cabai rawit buat agak pedes gitu.
Harga untuk paket nasi lemeng dan angen Gunung Kalapa.
Muda ini hanya Rp50.000 termasuk segelas minuman segar.
Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya, Jawa Barat.